Kami mendapat informasi pesawat Lion Air JT811 dengan rute Banda Aceh tujuan Batam.
Harus mendarat darurat di Bandara Internasional Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara pada Jumat sore tadi.
Pendaratan darurat ini dilakukan karena pilot sedang bertugas, yaitu Indra Rizky, mengalami sesak nafas.
Untuk mengkonfirmasi berita ini, kita telah terhubung dengan Bapak Wisnu Budi Setianto,
Selaku Manajer Humas Bandara Internasional Kuala Namu. Selamat malam, Pak Wisnu.
Selamat malam, Mbak. Ya.
Pak Wisnu, bisa ceritakan bagaimana kronologinya persisnya saat kejadian mendarat darurat pesawat Lion Air sore tadi?
Baik, Mbak. Jadi kami jelaskan bahwa pendaratan yang dilakukan pesawat Lion Air tersebut berjalan secara normal.
Mungkin situasinya saja yang darurat.
Jadi ketika pesawat sudah terbang selama 40 menit, pilot mengalami gangguan kesehatan.
Sehingga diputuskan untuk mendarat di Bandara Kuala Namu.
Jadi pendaratan yang dilakukan pada jam 15.29 berjalan normal.
Iya, Pak Wisnu, tapi kan ini benar ya bahwa pilot mengalami gejala sesak nafas begitu.
Apakah sebenarnya ada standar kesehatan yang harus dilewati seorang pilot sebelum dia masuk ke dalam pesawat tersebut?
Baik, jadi menurut informasi yang kami terima, pilot dalam melakukan penerbangannya.
Dari Banda Aceh dalam keadaan sehat-sehat saja.
Tetapi ketika sedang dalam perjalanan mengendalikan pesawat, pilot mengalami sesak nafas.
Dan secara prosedur, pilot dan co-pilotnya harus melakukan pendaratan ke bandara terdekat.
Dan itu merupakan prioritas pertama yang harus dilakukan oleh pilot atau kopilot maksud.
Baik, jadi tadi pendaratan darurat yang dilakukan itu merupakan langkah yang sudah tepat ya Pak Wisnu
Setelah mendarat tadi, apa yang dilakukan oleh pihak bandara terhadap pilot dan juga para penumpang yang ada dalam pesawat tersebut?
Baik, jadi kalau dalam situasi seperti itu, kopilot ataupun pilotnya pasti akan memberitahukan kepada menara pengawas.
Dan menara pengawas akan memberikan prioritas kepada pilot tersebut untuk melakukan pendaratan.
Dan kami dari pihak bandara sudah selalu menstandbykan dalam situasi seperti itu adalah ambulan.
Jadi begitu pesawat tersebut mendarat,
Kita evakuasi pilot tersebut dengan ambulan untuk dilakukan perawatan medis di rumah sakit.
Oke, bagaimana Pak Wisnu dengan nasib para penumpang tadi yang terpaksa harus mendarat darurat di Medan?
Apakah nanti akan dilanjutkan perjalanan mereka ke Batam atau bagaimana kelanjutannya, Pak?
Baik, Mbak. Jadi penumpang yang berjumlah 160 orang oleh pihak Lion dihandle dengan baik.
Dan pada jam
19.20 malam tadi pesawat sudah diterbangkan kembali ke Batam.
Iya, baik kalau gitu penanganannya sudah baik sekali ya Pak Wisnu.
Terima kasih Pak Wisnu Budi Setianto sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia Tonight.